Bertemu kembali, Bareskrim Polri mengirimkan bantuan dan arahan untuk penyidik Polda Jawa Barat.
Agar dapat mengusut tuntas kasus kematian Vina dan kekasihnya Eki oleh geng motor di Cirebon 8 tahun silam.
Saat ini penyidik Polda Jawa Barat masih mencari tiga buronan pembunuh Vina yang diduga sudah berada di luar Cirebon.
Bareskrim Polri ya selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi yang terkait dengan reserse, fungsi reserse.
Ini telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan, ya, yang sering kita sebutkan sebagai jukrah.
Terkait penyelidikan dan penyidikan yang sedang ditangani oleh Polda.